Banjir yang menggenangi Kabupaten Kudus, Jawa Tengah beberapa hari terakhir membuat aktivitas warga terganggu.
Banjir dengan ketinggian 1 hingga 2 meter membuat warga terpaksa menggunakan rakit atau perahu untuk beraktivitas.
Banjir di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah terjadi akibat sejumlah sungai meluap setelah hujan deras turun dalam beberapa hari terakhir.
Untuk menyeberangi banjir, warga terpaksa menggunakan rakit atau perahu karena ketinggian air mencapai 2 meter.
Selain itu, banjir juga merendam sejumlah titik jalan raya di Kabupaten Kudus.
Salah satunya di Jalan Lingkar Selatan yang terdapat genangan banjir setinggi 20 hingga 30 cm.
Korban banjir asal Demak, Jawa Tengah juga mulai mengungsi di sejumlah titik pengungsian di Kabupaten Kudus.
Haryanto, warga Demak, ia bersama keluarganya terpaksa mengungsi ke Kabupaten Kudus karena jarak lebih dekat dengan rumahnya.
Dari data BPBD Kudus, hingga saat ini tercatat warga banjir yang mengungsi mencapai lebih dari 3.700 jiwa.
Di antaranya berasal dari Kabupaten Demak.
Akhirnya saya langsung pergi aja untuk menyelamatkan nyawa saya sama keluarganya.
Untuk mengetahui situasi terkini banjir di Kudus, Jawa Tengah, kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Iwan Miftahudin.
Iwan, hingga saat ini bagaimana kondisi banjir di sana dan apakah mulai surut atau justru semakin meninggi?
Ya, selamat siang Juno dan saudara.
Banjir yang menggenang sejumlah wilayah di Kabupaten Kudus sejak beberapa hari terakhir ini.
Hingga hari ini masih belum ada tanda-tanda surut.
Mengingat intensitas hujan yang tinggi, terutama saat malam hari, ini masih terjadi di Kabupaten Kudus.
Akibatnya ada sekitar 29 desa di 5 kecamatan yang saat ini kondisinya masih tergenang banjir dengan ketinggian antara 1 hingga 2 meter.
Dengan kondisi ini, warga yang masih bertahan di rumah untuk beraktivitas, mereka terganggu.
Mereka untuk menyeberangi banjir ini harus membuat rakit dan perahu agar bisa melakukan aktivitas keluar rumah.
Sementara itu dari dampak banjir ini tidak hanya bagi warga, banjir juga menggenangi sejumlah ruas jalan di Kabupaten Kudus.
Dan mulai hari kemarin.
Untuk akses jalan Pantura yang menghubungkan antara Kabupaten Kudus dengan Kabupaten Bima ini juga sudah terputus.
Karena di Kabupaten Demak ini ada tanggul Sungai Wulan yang awal bulan Februari kemarin jebol.
Ini hari kemarin jebol lagi sehingga menggenangi ribuan rumah warga di Kabupaten Demak.
Ini juga berdampak di Kabupaten Kudus karena ini posisinya adalah bersebelahan atau bertetangga.
Sementara itu dampak dari banjir ini hingga saat ini.
Ribuan warga sudah mulai mengungsi.
Dari data BPBD per siang ini.
Ini lebih dari 4.000 warga yang sudah mengungsi di 24 titik pengungsian.
Yang tersebar di sejumlah wilayah di Kabupaten Kudus.
Pengungsi ini sendiri tidak hanya dari Kabupaten Kudus.
Namun juga sebagian ini banyak yang dari Kabupaten Demak.
Mereka memilih mengungsi Kabupaten Kudus karena.
Jaraknya lebih dekat dan akses menuju ke lokasi yang lebih aman.
Ya Iwan, tadi Anda menyatakan bahwa jalur Pantura
Terutama di Kabupaten Kudus dan Demak ini terputus.
Lalu bagaimana dengan aktivitas warga terutama pasokan?
Distribusi bahan pokok dan juga sembako.
Ya, sejak lumpuhnya jalur Pantura kemarin.
Petugas dari aparat kepolisian sudah mengalihkan arus ke jalur alternatif.
Ada dua jalur alternatif yang disiapkan oleh polisian.
Alternatif Jepara dan alternatif Grobogan.
Namun untuk yang jalur alternatif Grobogan ini tidak direkomendasikan.
Mengingat di Grobogan sendiri juga masih terjadi banjir.
Jadi untuk opsi jalur alternatif ini para pengguna jalan maupun
Untuk distribusi logistik dilewatkan melalui Kabupaten Jepara.
Ya, hingga saat ini ada ribuan warga yang mengungsi. Lalu.
Berapa titik pengungsian dan bagaimana kondisi warga di pengungsian hingga saat ini?
Dari data BPBD Kabupaten Kudus sampai siang ini,
Terdapat 24 titik pengungsian yang sudah didirikan oleh pemerintah daerah.
Selain itu pemerintah juga memberikan dapur umum.
Sebanyak 15 titik untuk memenuhi kebutuhan ribuan para pengungsi ini.
Untuk kondisi pengungsi sampai sejauh ini.
Dari pantauan kami adalah para pengungsi karena ini di bulan puasa ya.
Kebanyakan mereka juga masih menjalankan ibadah puasa.
Nah, untuk mencukupi kebutuhan berbuka dan sahur.
Ini dapur umum setiap harinya mendistribusikan atau menyiapkan ribuan paket menu untuk berbuka puasa.
Bagi para pengungsi yang ada di titik-titik pengungsian.
Sementara itu, beberapa pengungsi juga sudah mulai mengeluh dengan perlengkapan mandi dan bayi.
Nah, karena di sini jumlahnya ribuan.
Jadi mungkin belum semuanya terjangkau untuk mendapatkan bantuan perlengkapan mandi dan.

Ini untuk perlengkapan-perlengkapan khususnya untuk ibu-ibu dan anak-anak. Seperti itu, Juno. Baik, kita harapkan.
Pemerintah dapat bertindak secara cepat untuk menanggulangi banjir.
Dan juga membantu para warga yang saat ini terdata 3.700 telah mengungsi.